Kalian diam di tempat, nggak usah ke mana-mana.
Gak usah ikutin gue. Ini nih, senyum ini nih, manyonya tuh pas banget yang bikin menarik sama gue. Lu gak berasa jelek apa? Lo ngeledek gue ya? Gue ngeledek lu? Gak mungkin dong.
Seorang Atta yang mencintai Citra meledek, nggak mungkin, pasti disayang dong. Ngomong aja terus. Ngomong, pakai toa sekalian, biar semua pada tahu. Berarti lo pengen gue ngomong bisik-bisik?
Pokoknya lo tunggu di sini, nggak boleh ke mana-mana. Oke, jangan keluar. Untung gue sayang sama lu. Kalau enggak mah. Eh, Riz. Dari tadi gue nyariin lo. Oh, ada apa? Lo udah dengar kabar belum? Kalau Putri batal jadi wakil ketua di acara pesta seni. Hah? Seriusan? Gue baru dengar kabar ini dari lo. Wah, pasti mengundurkan diri ya? Katanya sih Mel yang gantiin Putri.

Tugas mata kuliah yang belum gue kasih. Lo mau ke mana? Gue mau ke perpustakaan. Oh ya udah, gue duluan ya. Ya udah, bye. Untung Rizky nggak bahas Atta sama sekali. Tante senang banget akhirnya kamu mau pergi sama tante. Kamu lagi pengen makan apa, Put?
Gue masih agak kenyang sih.
Tadi kan abis makan sandwich yang dikasih.
Batu bata. Put. Oh iya Tante. Gimana kalau kita makannya makanan ringan aja Tante? Boleh.
Pak Udin, kita ke Cafe Lotus ya. Iya, Bu.
Ngapain sih batu bata teleponin gue terus? Harusnya kan fokus sama pesta seni.
Kok nggak diangkat teleponnya, Put? Oh, iya Tante, soalnya nggak penting.
Mana Non Amel ya? Non Amel, Pak Bos nyuruh saya nyerahin ini.
Ya, salinan sih Non, tapi datanya akurat kok.
Gue gak sabar banget nunjukin semua ini ke My Prince. Ini udah melebihi kartu mati dia sih.
Usus goreng ke mana sih? Kok di reject telepon gue?
Pak. Sebaiknya kamu terima saja keputusan ini dengan bijak.
Apa? Terima aja. Ya nggak bisa gitu dong, Pak. Saya udah nyaman sama Putri. Saya nggak mau dia diganti.
Restart emangnya komputer.
Ya udah gini aja, gak apa-apa.
Kalau Pak Surya sama Pak Regar tetap maksain saya harus kerja sama sama Mel, nggak masalah.
Saya udah bilang, saya mau wakil saya yang sebelumnya.
Dan kalau itu nggak bisa dipenuhi, saya akan mundur sebagai ketua.
ketua ketua yang akan mundur sebagai ketua

ketua ketua yang akan mundur sebagai ketua